Ini di tengah gembar-gembor upaya menciptakan kendaraan listrik.
Kenyataannya, industri ini sulit berkembang di tanah air.
Padahal pada tahun 2035 Indonesia menargetkan 1 juta kendaraan listrik roda 4 dan 3,22 juta kendaraan listrik roda 2.
Dengan target tersebut, pemerintah memperkirakan mampu menghemat penggunaan 12,5 juta barel BBM untuk roda 4 dan 4 juta barel untuk roda 2.
Salah satu faktor yang menyulitkan industri ini berkembang menurut Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko adalah regulasi perbankan dalam membantu pendanaannya.
Karena apa? Karena kesadaran dari pihak finance terhadap mobil listrik ini masih belum.
Perbankan masih belum.
Belum memiliki kesadaran yang sama menuju kepada green economy.
Direktur Departemen Kebijakan Makroprudensial Bank Indonesia, Clarita Ligaya menyebut ada banyak tantangan perbankan dan lembaga keuangan dalam menyalurkan kredit ke sektor ini.
Mulai dari belum jelasnya definisi sektor hijau, pengembangan teknologi yang belum jelas, hingga dinilai tidak menguntungkan.
Perbankan bahwa ada kejelasan itu tadi. Jadi sebenarnya sektor-sektor apa saja.
yang masuk ke dalam sektor hijau
Sektor hijau ini. Sehingga perbankan juga bisa dengan lebih jelas menyalurkan kredit jika mereka ingin menyalurkan pembiayaan kepada hijau.
Maka kepada sektor apa saja masuk ke dalam kriteria tersebut.
Bank Indonesia hingga kini masih terus merumuskan sejumlah inovasi kebijakan yang diharapkan bisa memberikan dorongan ke sektor perbankan terkait pengembangan industri hijau ini.
Produsen dan juga pengguna batubara terbesar di dunia. Jadi tak heran apabila dunia
Meminta Indonesia memiliki komitmen besar untuk mengurangi
Emisi karbon. Dan Indonesia memang sudah memiliki target untuk mengurangi emisi karbonnya hingga
Persen di tahun 2030 dan 0% emisi karbon di tahun 2060. Dan kendaraan listrik bisa menjawab tantangan.

Membuat regulasi ataupun kebijakan untuk mempermudah terciptanya.
Dan meningkatnya ekonomi hijau dan juga industri hijau ke depan.